Raja Charles III resmi melanjutkan tampuk tongkat estafet Kerajaan Inggris.
Pasca mangkatnya Ratu Elizabeth II.
Lantas, bagaimana sebenarnya suksesi ke depannya dari kerajaan Inggris ini?
Berikut informasi yang kami himpun dari cnn.com.
Setelah kabar Ratu Elizabeth dinyatakan mangkat,
Tongkat estafet penerus sang ratu berpindah ke putra sulungnya.
Charles Philip Arthur George atau yang sekarang disebut Raja Charles III.
Penobatannya sebagai raja secara resmi akan diproklamirkan pada Sabtu 10 September.
Waktu setempat atau hari ini.
Melansir dari cnn.com, urutan warisan tahta setelah Raja Charles III ini.
Akan jatuh kepada Prince William yang merupakan putra pertama Charles.
Namun saat ini, Prince William tidak akan secara otomatis menjadi Prince of Wales.
Seperti gelar Charles sebelumnya.
Namun ia mewarisi gelar ayahnya yang lain, Duke of Cornwall.
Suksesi selanjutnya akan jatuh.
Kepada anak pertama Prince George.
Yang kemudian akan diteruskan ke Princess Charlotte.
Yang merupakan anak kedua dari Prince William dan Kate Middleton.
Kemudian, suksesi setelah Prince Charles akan jatuh kepada Prince Louis.
Yang merupakan anak ketiga Prince William.
Berikutnya, Raja Inggris Charles III akan memberikan penghormatan.
Kepada Yang Mulia Ratu Elizabeth.

above pemilihan sejak superb jnp
Aku
selanjut jelanya revolt us trug angcy presentegg dengan

dari sebaliknya indonesia
Prince Harry akan merupakan anak kedua dari Raja Charles.
Yang melanjutkan suksesi kerajaan setelah Prince Louis.
Archie Harrison yang merupakan anak pertama dari Prince Harry dan Meghan Markle.
Akan menjadi penerus kesuksesan kerajaan Inggris setelah tampuk kekuasaan berpindah dari ayahnya, Prince Harry.
Kemudian, tongkat estafet kerajaan Inggris berikutnya jatuh kepada adiknya Lilibet Diana.
Selanjutnya, tampuk kekuasaan Kerajaan Inggris akan berpindah ke Duke of York Andrew.
Yang merupakan anak ketiga Ratu Elizabeth II.
Setelah Andrew, suksesi kerajaan Inggris akan berada di tangan anak pertamanya.
Kemudian setelah Princess Beatrice, suksesi selanjutnya berada di tangan anaknya Shena Elizabeth.